Kecelakaan lalu lintas yang menelan korban jiwa bisa dihindari jika pengemudi terus menerapkan prinsip aman dalam berkendara.
Beberapa faktor harus jadi perhatian saat mengemudi seperti kondisi jalan, jarak pandang, hingga hal terpenting mengetahui kondisi tubuh, berhenti atau beristirahat saat mengantuk.
Bagaimana meminimalisir risiko kecelakaan saat berkendara kami bahas pagi ini dengan Duta Safety Driving, Rifat Sungkar.
Selamat pagi Mas Rifat, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik.
Terima kasih. Terima kasih atas waktunya dengan CNN Indonesia.
Mas Rifat, ini terkait dengan kita berkaca dari insiden kecelakaan lalu lintas kemarin yang menimpa artis Vanessa Angel.
Sebetulnya dari kacamata safety driving, edukasi yang paling penting bagi pengendara mobil apa saja, Mas Rifat?
Oke, prinsip utamanya adalah berkendara itu adalah full time job, bukan part time job.
Terhadap apa yang kita kerjakan.
Nah, di sini terlihat terlalu banyak pengendara berpikir bahwa mengemudi itu adalah suatu hal yang biasa-biasa saja.
Padahal sebetulnya kita itu selama berkendara, dalam tanda kutip kita membawa senjata yang cukup mematikan.
Karena berat kendaraan versus kecepatan itu bisa menjadi suatu bencana besar.
Oleh sebab itu kenapa saya selalu bilang dalam setiap kali saya kesempatan punya berbicara,
Kita tidak boleh adanya distraction atau pengalihan fokus selama kita berkendara di jalan, terutama pada kecepatan tinggi.
Oke, jadi harus memberikan perhatian yang penuh ya, fokus yang penuh saat berkemudi.
Biasanya yang paling sering dihadapi adanya distraksi saat berkendara itu apa saja, Mas Rifat?
Distraksi berkendara ya, kasus yang paling populer di dunia ini adalah gangguan.
Adanya mobile phone atau handphone.
Karena mungkin terlalu banyak unsur-unsur yang mengundang kita untuk melihat device tersebut.
Sehingga sering kali kita menganggap remeh bahwa selama kita berkendara,
Kita punya kemampuan lebih untuk bisa mengerjakan multitasking gitu ya, dua pekerjaan dalam satu waktu.
Padahal ketika kita berada dalam satu kecepatan, yang paling penting adalah fokus terhadap kecepatan itu sendiri.
Oke, jadi memang diperlukan perhatian yang sangat.
Sangat penuh begitu ya, karena bahkan sampai sekarang ada sanksi tilang bagi mereka yang berkendara dengan sambil bermain handphone.
Mas Rifat, kalau melihat dari berbagai kejadian kecelakaan lalu lintas,
Biasanya itu faktor yang paling sering terjadi ini adalah faktor mesin atau human error atau manusia?
Gini, sesempurna-sempurnanya sebuah produk, at the end itu bagaimana usernya.
Tetapi dilihat juga dari faktor berat tingginya.
Kecelakaan lalu lintas yang disebabkan oleh beberapa pihak, kita bisa melihat secara data otentik.
Nah, human error ini kita agak susah menganalisanya karena tergantung bagaimana saksi.
Juga bagaimana juga interogasi terhadap pelaku maupun korban.
Tetapi kalau dari device atau dari mobilnya sendiri atau motornya sendiri, pada saat ini di zaman teknologi sekarang,
Banyak sekali manufacturer yang sudah bisa melakukan data lodging.
Jadi data apa yang terkait sampai dengan titik kecelakaan itu terjadi.
Oke, saat kita sudah menjaga kondisi kendaraan kita di posisi yang optimal.
Misalnya sambil bermain handphone begitu ya, Mas Rifat.
Nah, ini terkait dengan sistem keamanan dalam mobil, Mas Rifat.
banyak mungkin yang terjadi
Menyadari kita punya di mobil banyak sekali sistem keamanan yang bisa digunakan.
Tapi tidak tahu cara memanfaatkannya dengan maksimal.
Bagaimana, Mas Rifat?
Iya. Jadi gini, terlalu banyak customer berpikir bahwa ketika tingkat feature dalam kendaraan itu sangat tinggi,
Dia sudah berada dalam suatu keadaan yang aman.
Tetapi perlu diingat, semua itu perlu diperhatikan dulu.
Perlu digunakan safety device-nya.
Dalam kendaraan itu ada dua safety device, yaitu keamanan aktif dan juga keamanan pasif.
Keamanan aktif adalah sebuah feature di mana kendaraan ini bisa melakukan manuver tersendiri atau bisa membuat keputusan.
Sepertinya adanya frontal anti mitigation system.
Mobilnya bisa ngerem sendiri kalau tiba-tiba ada sesuatu di depan.
Kemudian juga lane changing assist gitu.
Ketika ada mobil di samping belakang, kalau kita mau pindah jalur, dia kasih warning.
Tetapi jangan lupa, itu semua bukan jaminan keselamatan.
Kita ada feature yang namanya safety belt dan juga airbag.
Orang berpikir kalau ada airbag semuanya akan baik-baik aja.
Enggak, bukan begitu.
Kita harus pakai safety belt-nya dulu untuk engage airbag.
Karena tanpa adanya safety belt, ketika kita berada dalam satu tingkat kecelakaan,
Badan kita maju ke depan dan airbag itu keluar.
Sama aja kita sedang dipukul sekeras-kerasnya dari depan.
Jadi itu semua sistem terintegrasi.
Makanya saya sendiri juga punya kebiasaan.
Safety belt itu bukan hanya pajangan.
Dan kalau manufacturer bilang tersedia 7 titik safety belt di dalam kendaraan tersebut.
Berapa manusia yang ada di dalam situ, misalnya lima, lima-limanya harus pakai. Dua.
Ya dua harus pakai.
Terutama juga di penumpang belakang yang biasanya mereka pikir.
Oke, semuanya akan terjadi baik-baik aja di bagian belakang.
Justru di depan nggak apa-apa.
Perlu diingat, depan kita punya beberapa safety feature yang
ada airbag ada safety belt
dan di bagian depan pun ada safety belt
Dan di bagian depan pun kita juga bisa bereaksi lebih baik karena kalau sebagai pengemudi.
Sebagai penumpang kita punya injekan footstep yang kira-kira bisa menahan badan.
Kalau penumpang belakang nggak ada apa-apa.
Dia hanya berpikir hanya bisa mengandalkan bangku depan.
Itu pun juga dalam keadaan posisi kita sedang terbang ke bangku depan.
Dan kita akan nabrak bangku itu sama seperti kita nabrak sebuah benda yang sangat keras.
Jadi ya ini semua perlu dipahami.
Dan juga perlu sekali.
Semua pengendara sadar bahwa keamanan adalah yang paling utama.
Oke, ini informasi yang sangat penting ya.
Karena banyak sekali para pengemudi ini yang mengabaikan safety belt yang berada di kursi tengah ataupun di belakang.
Tapi sebenarnya malah untuk safety feature paling banyak itu ada di depan, justru di tengah.
dan di belakang itu paling sedikit
Justru malah akan lebih rawan terdampak akibat kecelakaan lalu lintas begitu ya Mas Rifat.
Nah, ini terkait dengan sistem kondisi mobil saat kita melaju dalam kecepatan tinggi.
Bagaimana kita bisa mengetahui kondisi tersebut agar kita bisa mengantisipasi untuk pergerakan mobil sendiri, Mas?
Oke, sekarang balik kepada si pengguna dulu ya.
Ketika kita berada dalam satu kecepatan, saya kasih analisa aja ya.
Km per jam itu kita 60 km per jam, 80 km per jam, 100 km per jam.
Meter per detik artinya ketika kita bereaksi, ketika ada sesuatu dan kita bereaksi,
Biasanya reaction time superhuman itu sekitar 2 detikan, tapi manusia normal itu 3 detik.
Artinya, ketika kita bereaksi dalam kecepatan 100 km per jam, kurang lebih 100 meter kita baru bisa melakukan suatu tindakan.
Kurang lebih. 100 meter itu kurang lebih sepanjang lapangan bola.
Selama sepanjang lapangan bola pasti akan banyak hal yang bisa terjadi. Betul kan? Kurang lebih begitu.
Dan itu nggak bisa kita rasakan karena level of excitement-nya itu ada di kecepatan.
Nah, kita tuh sebagai user, kita harus sadar diri bahwa apakah kemampuan kita sesuai dengan kemampuan kendaraan yang sedang kita pakai.
Itu biasanya orang sangat mengandalkan, oh mobil saya canggih, jadi semuanya akan baik-baik aja.
Terus yang kedua adalah kita juga mesti tahu titik kelemahan kita sampai titik mana.
Titik kelemahan yang saya maksud adalah titik konsentrasi.
Kalau di dalam mobil-mobil zaman sekarang, setelah 4 jam berkendara, itu biasanya ada keluar, ada warning, gambarnya.
yang tulisannya adalah harap beristirahat

Dan mandatori di luar negeri kalau kita berkendara 4 jam, kita harus beristirahat.
Kurang lebih setengah jam dan itu penting.
Terus yang terakhir adalah kita juga mesti tahu kondisi fisik kita, tingkat konsentrasi kita.
Kalau kita berada dalam satu kecepatan, itu kita mampu bereaksi atau kita akan panik dalam satu situasi yang tiba-tiba terjadi.
Itu balik lagi kepada mentalnya, siap atau enggak begini.
Banyak dari tingkat kecelakaan lalu lintas adalah.
Terjadi karena mereka tidak tahu apa yang mereka harus kerjakan selama 3 detik mereka harus bereaksi.
Sebagai contoh satu ya, ini contoh yang paling mudah.
Kalau saya mengadakan safety driving di mana-mana, saya selalu tanya, tahu mobil ini remnya ABS?
Tahu gimana cara kerja ABS? Ya direm aja mobilnya akan berhenti. Oke, kita coba.
Ketika mobil itu berada dalam satu situasi direm dan ABS jalan, mereka panik.
Karena apa? Karena
Bass itu menimbulkan satu bunyi yang sangat keras di pedal.
Akibatnya begitu itu terjadi dalam split second, yang mereka lakukan apa?
Bukan dia nginjak rem, tapi diangkat karena panik.
Nah, hal itu mungkin nggak diketahui banyak orang.
Mereka hanya pikir bahwa sistem ini akan melindungi mereka.
Benar, sistemnya akan melindungi.
Tetapi dengan suatu reaksi awal dulu, baru setelah itu sistemnya melindungi.
Oke, jadi ada critical 3 second lah bisa kita bilang saat terjadi kecelakaan lalu lintas.
Begitu ya, saat kita melaju kecepatan tinggi lalu kecelakaan, kita harus bisa menentukan sikap. Yes.
Harus mengambil sikap seperti apa?
Sebetulnya apa yang bisa dilakukan, Mas Rifat?
Jika dihadapkan di situasi seperti itu, melaju dalam kecepatan tinggi, lalu tiba-tiba harus mungkin rem mendadak.
Untuk menghindari kecelakaan di critical 3 second itu apa yang harus diperhatikan, menjadi perhatian?
Well, sebenarnya ya kalau kita ikut safety driving, kita udah diajarkan beberapa hal.
Hal pertama adalah jaga jarak antara mobil kita dan mobil depan dengan 3 detik tersebut.
Karena itu adalah 3 detik golden time di mana kita bisa bereaksi dengan baik.
Ketika kita punya waktu 3 detik, kita pasti masih punya suatu tindakan preventif untuk bisa menghindari.
Kalau saya jelaskan di sini, ya, sistem apa bentuknya kecelakaan lalu lintas itu sangat bermacam-macam. Jadi saya susah untuk jelasin.
Tetapi yang paling penting kita harus punya dulu window 3 detik tadi untuk kita bereaksi.
Nah, reaksi ini pasti akan menimbulkan
Reaksi berikutnya kepada orang-orang yang melihat tindakan kita. Benar kan?
Tetapi ini adalah kecelakaan yang melibatkan beberapa pihak.
Ada juga kecelakaan tunggal, yang kecelakaan disebabkan oleh kelalaian sendiri.
Nah, di sini pun juga bisa disebabkan oleh faktor lain, yaitu mungkin faktor eksternal ya, mungkin keadaan jalan, mungkin ban pecah, atau mungkin keadaan cuaca.
Jadi selama kita berkendara tadi, balik lagi filosofi dasarnya adalah kita harus punya kesadaran diri bahwa pertama,
Kalau kita nggak mau berada dalam satu tekanan, kita harus mengemudi dengan baik. Time managementnya harus diberesin.
Kalau kita nggak mau buru-buru, ya bangun setengah jam lebih cepat aja.
Jadi speednya bisa diturunin, kita masukin faktor reaksi, faktor resiko. Resiko macet, reaksi habis bensin, resiko lapar, resiko macet.
Semua tuh udah dalam satu.
Tabel pemikiran kita sehingga kita bisa mengantisipasi semua keadaan yang akan kita hadapi di depan.
Oke, ini sangat berguna sekali informasi pada pagi hari ini yang Anda sampaikan.
Mas Rifat, mungkin terakhir, apa sih yang membedakan untuk berkemudi di jalan biasa dengan di jalan bebas hambatan, jalan tol?
Begitu. Terkadang orang suka terlena dengan jalanan tanpa hambatan, lalu kemudian mengemudi dengan kecepatan yang ya bisa dikatakan melebihi kecepatan yang dibatasi oleh pihak Jasa Marga atau Dinas Perhubungan gitu.
Ada satu filosofi dasar yang biasanya salah persepsi. Ketika kita masuk ke jalan tol, namanya bebas hambatan. Kita bayar, kita punya mentality bahwa saya udah bayar, kita bisa melakukan ini semaunya sebebas-bebasnya.
Perlu diingat bahwa jalan bebas hambatan juga tidak sebebas itu. Kita punya aturan yang berlaku. Kita juga punya pengguna jalan lain yang mungkin kalau kita bisa nyetir dengan baik, punya skill tinggi.

Mungkin berbeda-beda karena kita dilahirkan juga dengan background yang berbeda-beda.
Jadi saya selalu bilang gini, yang paling penting adalah toleransi umat berlalu lintas.
Kalau mau ngebut di jalan raya gitu ya, saya selalu punya prinsip, nggak ada gunanya karena saya nggak menang dari siapa-siapa dan nggak ada pialanya. Gitu.
kalau kita mau menang artinya kita harus bisa memenang
Kita harus bisa memenangkan perasaan orang banyak, saling menghormati yang lain, time management yang baik, dan terakhir memahami kendaraan apa yang kita pakai dan bagaimana treatment terhadap kendaraan itu sendiri.
Sehingga kita bisa melakukan reaksi, antisipasi, dan apa pun hal yang kita butuhkan untuk mendapatkan tingkat keselamatan berkendara yang baik.
Baik, Mas Rifat, ini semoga bisa mencerahkan kita semua yang menonton dialog pada pagi hari ini bahwa memang dibutuhkan konsentrasi penuh ya untuk berkendara.
Dan sangat penting memahami safety features yang ada di mobil kita, termasuk juga penting bagi pengemudi untuk terus memakai seat belt dan juga penumpang yang ada di kursi tengah, kursi belakang itu lebih rawan karena feature safety-nya tidak sebanyak di kursi depan.
Terima kasih Mas Rifat Sungkar untuk dialog yang sangat mencerahkan pada pagi hari ini.
semoga ini bisa semakin menambah kesadaran kita
Semakin menambah kesadaran kita ya untuk berkendara dengan aman.
Terima kasih Duta Safety Driving Rifat Sungkar sudah bergabung bersama saya Indonesia Today pagi ini.